Rumah sakit Dr. Somo. Bahasa Inggrisnya apa kalau rumah sakit?
Ya, bagus, semuanya benar.
Yang di kolom chat ini juga jawabannya hospital semua.
Menjadi pengajar di saat pandemi COVID-19 seperti sekarang,
Menjadi tantangan tersendiri bagi Atikoh.
Salah satu guru di SMP 17 Surabaya ini.
Harus melakukan proses belajar mengajar melalui internet.
Ia beruntung karena selama ini tak pernah menemui kendala jaringan internet.
Tanggung jawabnya sebagai guru untuk mendidik generasi penerus.
Tak pernah putus.
Meski demikian, Atikoh sempat tersentuh.
Karena tak semua siswanya memiliki telepon pintar.
Kalau akses internet di Surabaya.
Especially nggak ada, nggak ada.
Cuman kadang anak-anak pernah saya temui.
Ada yang di tengah jalan itu kehabisan kuota.
Tapi that's fine, nggak masalah sih.
Kalau di Surabaya nggak ada masalah.
Tapi kita juga ada solusinya di situ.
Yaitu biasanya kita memberikan link materi kepada siswa melalui grup WhatsApp gitu.
Hal serupa juga dilakukan Sulastri.
Guru sekolah dasar ini menghabiskan waktunya untuk melayani konsultasi siswanya.
Tak ada kendala teknologi.
Namun, tak sedikit siswanya yang harus mengerjakan tugas setelah orang tua mereka pulang kerja.
Karena harus berbagi telepon pintar.
Tetapi nah, setelahnya itu kita tetap masih kerja.
Karena anak-anak itu memberikan respon dari apa yang sudah kita berikan itu berbeda-beda waktunya.
Karena ada beberapa kendala anak yang ketika jam dia harus ngerjakan.
HP tidak ada, dibawa orang tua.
Bagi dua guru ini, mengajar dengan teknologi menjadi pengalaman tersendiri.
Yang memberi warna berbeda dalam dunia pendidikan.
Namun, efektivitas mengajar tatap muka bagi mereka.
Tetap tak tergantikan.
Masa depan untuk menjadi lebih baik, gitu.
Tapi tetap kita tetap butuh tatap muka.
Karena kita juga untuk ke arah pendidikan karakter.
Itu kita juga perlu melihat mereka secara langsung.
Saya tuh kok lebih sering kalau tatap muka langsung.
Tapi kalau lewat mungkin melalui.
Itu rasanya kok kurang sreg.
Dan kalau kita mau menerangkan juga mungkin kesulitan.
Inilah cara pengajaran yang harus dilakukan.
Demi melawan wabah corona.
Pendidik tak akan pernah berhenti mengedukasi di tengah pandemi.
Mereka pun menanti tahun ajaran baru pada Juli nanti.
Mereka tak sabar ingin mendapat cerita dari para siswa.
Tentang pengalaman berselancar bersama teknologi.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.